Penetapan Irjen Pol Ferdy Sambo sebagai tersangka dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat seolah menjadi oase di tengah keringnya harapan publik akan keadilan.
Namun terseretnya puluhan pati dan pamen Polri membuat publik mempertanyakan profesionalitas Polri.
Dalam diskusi yang dihadiri oleh kuasa hukum Brigadir Yosua Hutabarat, yakni Johnson Panjaitan, pakar hukum Gayus Lumbun, mantan Ketua KPK Saut Situmorang, Koordinator Amnesty International Usman Hamid, hingga anggota Komisi 3 DPR RI Benny K. Harman ini turut membahas kemungkinan perlunya pengawasan bagi Polri.
Kasus Sambo ini adalah kasus hukum yang luar biasa.
Oleh sebab itu dibutuhkan perhatian yang luar biasa.
Sebab ini dilakukan oleh seorang jenderal polisi aktif, punya pengaruh dan punya posisi penting di dalam tubuh kepolisian.
Yang kedua, ini harus menjadi pintu masuk bagi institusi kepolisian untuk melakukan evaluasi secara total agenda reformasi kepolisian yang dilakukan selama ini.
Oleh sebab itu,
Tentu usul saya supaya kepolisian sekarang ini fokus penanganan kasus ini.
Bukan semata-mata untuk memenuhi rasa keadilan masyarakat, tetapi itu tadi, apa sebetulnya yang salah di dalam tubuh kepolisian ini ya.
Hingga kini reformasi birokrasi di tubuh Polri sudah dilakukan di tahap struktural dan aturan dengan terbitnya Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 tentang Kepolisian. Sedang
Reformasi kultural dianggap belum terjadi. Hal ini juga disampaikan kuasa hukum Brigadir Yosua Hutabarat Johnson Panjaitan yang mempertanyakan keberpihakan Polri pada rakyat. Tak hanya itu, Johnson juga mengeluhkan sejumlah pihak seperti Komnas HAM yang dianggap justru condong membela pelaku dan dianggap hanya memenuhi kebutuhan Polri semata. Masa Komnas jadi kerdil seperti itu, ya hanya mau memenuhi MOU dengan pihak kepolisian. Dia tidak membangun moralitas legitimasi.
Keluarga korban komprehensif. Pertama, kasus ini tidak hanya kasus pembunuhan. Komprehensif.
Obstruction of justice jelas, hak pencurian jelas, kemudian HP yang diretas jelas. Uang plastiknya jelas hilang.
Pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat terjadi pada 8 Juli 2022 dan hingga kini Polri menetapkan 5 orang tersangka termasuk mantan Kadiv Propam Polri Irjen Pol Ferdy Sambo dengan ancaman hukuman mati sesuai pasal 340 KUHAP terkait.
Pembunuhan berencana. Kasus ini juga menyeret lebih dari 10 perwira tinggi dan menengah Polri dalam dugaan melakukan obstruction of justice. Maria Sarjana.